Dahulu kala di sebuah kota kecil, hiduplah sepasang pengantin baru, Arisa dan Steven.
Yang pada saat itu pasangan paling bahagia di dunia.
Ya, setidaknya itulah yang mereka katakan satu sama lain.
Aku sangat beruntung memilikimu dalam hidupku, Arisa.
Dan aku mencintaimu, Stephen.
Bukankah kita yang paling bahagia dan pasangan terbaik di dunia?
Itu benar sekali.
Steven, aku sangat merindukanmu.
Dan aku juga merindukanmu.
Biar aku mandi dan kemudian kita makan, oke?
Kau seharusnya menyimpan sepatumu di rak sepatu.
Tidak apa-apa, aku akan menyimpannya.
Kau pergi bersiap siap untuk makan malam.
Kau yang terbaik.
Semuanya berjalan baik di istana cinta mereka.
Dan pasangan muda itu memang sangat bahagia.
Saking bahagianya, mereka menutup mata terhadap kabut ketidaksepakatan.
Yang perlahan mulai menyelimuti hubungan mereka.
Hari berubah menjadi bulan dan bulan menjadi tahun.
Dan pasangan yang dulu bahagia itu mulai bertengkar karena masalah kecil.
Kau seharusnya menyimpan sepatumu itu di rak sepatu.
Aku akan melakukannya, oke?
Biarkan aku bernafas.
Aku baru saja pulang.
Tidak, tidak akan.
Aku harus menyimpan sepatumu, merapikan pakaianmu, mengurus rumah.
Dan kemudian mendengarmu meneriaki aku?
Oh, demi Tuhan, Arisa.
Aku mengalami hari yang sangat buruk di tempat kerja.
Aku tidak membutuhkan ini sekarang.
Kau pikir aku membutuhkan ini?
Aku lelah kau mengeluh tentang pekerjaanmu setiap hari.
Sementara aku harus mengurus hal kecil dalam hidup.
Aku tidak memintamu.
Biarkan aku sendiri.
Ya, begitulah pahitnya dunia mereka.
Dan terkadang pertengkaran mereka akan berubah menjadi sangat sangat buruk.
Garamnya terlalu banyak di kari ini.
Rasanya enak menurutku.
Jangan bilang seperti itu.
Kalau kau tidak menyukainya, maka buatlah makananmu sendiri atau berhenti mengeluh.
Oh, demi Tuhan!
Tidak bisakah aku berharap untuk mendapatkan makanan yang layak setelah seharian bekerja?
Kau bukan satu-satunya yang bekerja.
Aku juga bekerja.
Mengurus rumah itu bukanlah hal yang mudah.
Lalu apa yang harus aku lakukan?
Makan makanan asin ini.
Makanan itu tidak asin.
Dan kalau kau tidak menyukainya, buatlah makanan sendiri.
Mendorong piring ke samping, Stephen berdiri dan berjalan keluar rumah.
Dan ini terus berlanjut.
Setiap hari ketika pulang kerja, mereka bertengkar.
Arissa akan menanggapi kata-kata dengan pahit dan semuanya akan berubah dari buruk menjadi lebih buruk.
Dan segera pasangan itu tidak saling menatap.
Suatu hari Arissa mengambil tempat airnya dan pergi ke air mancur untuk mengisinya seperti biasa.
Dia sangat tidak bahagia sehingga air mata mengalir di pipinya.
Di air mancur ada seorang wanita tua kecil yang juga datang untuk mengisi tempat air.
Dia memandang Arisa dan merasa kasihan padanya.
Ada apa, putriku?
Mengapa kau memiliki air mata di pipi indahmu itu?
Menangis, Arista memberitahu wanita itu segala sesuatu yang terjadi dalam hidupnya.
Dan ketika wanita tua itu telah mendengarnya, dia mengambil tempat air dan mengisinya di air mancur.

dan setelah menangis arissa menemukan wanita tua
simpan air ini dalam kendi
Saat suamimu mengatakan sesuatu yang mungkin memprovokasimu, isi mulutmu dengan air.
Kau akan tahu, putriku.
Kau akan tahu.
Arista berterima kasih kepada wanita itu dan kemudian pulang.
Malam itu ketika Arisa dan Steven duduk untuk makan malam.
Karena besok adalah hari Minggu.
Aku berpikir untuk mengecat pagar.
Bukankah kita seharusnya pergi ke pasar besok?
Kita bisa melakukannya di malam hari.
Kau tidak perlu berteriak untuk semua yang aku katakan.
Arissa hendak berteriak lagi, tapi dia tidak melakukannya.
Karena dia ingat apa yang dikatakan wanita tua itu.
Dia berlari ke kendi air dan mengisi mulutnya dengan air.
Apa yang kau lakukan?
Ya ampun, kau bertingkah sangat aneh.
Kau memiliki beberapa masalah serius denganku, bukan?
Aku bahkan tidak bisa mengucapkan sepatah kata pun dan kau berteriak dan terus meneriakiku.
Aku bahkan tidak ingat kapan terakhir kali kita melakukan percakapan yang sangat tenang.
Steven terus mengoceh selama beberapa waktu sampai dia berhenti mengambil napas dalam-dalam dan memakan makanannya.
Dan untuk Arisa, dia senang bahwa untuk pertama kalinya dia tidak pergi tidur dengan keadaan.
Marah.
Ini terjadi selama beberapa hari berikutnya.
Dan setiap kali Stephen akan mengatakan sesuatu yang akan memancing dia untuk berteriak.
Dia akan mengisi mulutnya dengan air dari kendi.
Perubahan perilaku Arisa ini membuat kesunyiannya dan membuat dia menyadari semua hal yang salah.
Stephen merindukan betapa bahagianya mereka dulu.
Yang mengejutkan Arisa, segalanya mulai berubah menjadi lebih baik.
Kau terlihat cantik hari ini.
Kau juga terlihat tampan hari ini.
Sampai senyum dan tawa dan cinta mulai menghapus kabut kesalahpahaman.
Oh, air ajaibnya sudah habis.
Ya, aku tidak membutuhkannya lagi.
Tapi bagaimana kalau kita bertengkar lagi?
Aku lebih baik mengisi ulang dan menyimpannya untuk nanti.
Jadi keesokan harinya dia pergi ke air mancur.
Berharap dia akan bertemu lagi dengan wanita tua kecil yang telah memberinya air ajaib.
Dia menemukannya menunggu di dekat air mancur mengisi kendinya.
Kau terlihat senang.
Aku kira resepku berhasil, iya kan?
Itu bekerja dengan ajaib.
Bagaimana aku bisa berterima kasih atas semua yang kau lakukan untukku?
Aku bahagia lagi sekarang.
Suamiku dan aku tidak lagi bertengkar.
Dan semuanya seperti dulu ketika kami baru mulai sebagai pasangan.
Aku sangat senang untukmu, Putri.
Aku mohon, beri aku air ajaib lagi.
Air yang aku masukkan ke dalam kendimu ini tidak lain adalah air dari pancuran ini.
Ini adalah hal yang sama yang selalu kau bawa pulang.
Ketika mulutmu penuh air, kau tidak dapat menjawab.
Pertengkaran tidak terus-menerus dan itu segera berakhir.
Itulah mengapa hidupmu sekarang ini jadi bahagia.
Tidak ada air ajaib.
Dan setiap kali kau marah pada suami atau orang lain dalam hal ini.
Berpura-puralah bahwa mulutmu penuh dengan air dan jangan menjawab.
Itu keajaiban yang sebenarnya.
Pergilah dengan tenang, anakku.
Kau luar biasa.
Kau tahu itu?
Arisa mengingat nasihat itu sepanjang hidupnya dan menjalani kehidupan yang sangat bahagia.
Dan ketika dia memiliki anak, dia mewariskan rahasia itu kepada mereka.
Inilah alasan mengapa orang yang paling pendiam sering kali paling bahagia.
Jangan biarkan amarah menguasai diri kalian, karena semua yang kalian lakukan atau katakan memiliki konsekuensi.
Seperti Sir Isaac Newton menyatakan dalam hukum ketiga tentang gerakan.
Untuk setiap aksi ada reaksi yang sama besar dan berlawanan arah.